Kita ke informasi selanjutnya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana mengenakan pajak.
Untuk perusahaan transportasi online yang beroperasi di ibu kota.
Rencana penerapan peraturan tersebut dikemukakan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ahok menilai dengan adanya pajak ini.
Ada kesetaraan antara transportasi online dan juga non-online.
Kendaraan dijadikan taksi.
Sewain jadi rental, boleh kan?
Tapi si perusahaan yang rental ini kan harus.
Kalau dia mau jalan ke jalan seperti ini.
Dia masih nggak perlu plat kuning, nggak apa-apa.
Jadi dia mesti tempel stiker dong.
Kan dia di bawah naungan Grab Taxi atau Uber.
Nah, terus yang punya mesti bayar pajak.